Padinya numbuh, Bule.
Berarti minggu depan.
Padi-padi ini udah bisa kita panen, Bule.
Wah, dan kita bisa bagiin semua padi ini.
Keluarga sini, bule.
Aduh. Tuh, tuh, tuh.
Sama-sama Ibu, Bapak.
Nah, ini buat Mas.
Nah, yang ini buat Bapak.
Ireng, kamu baik sekali.
Mau membagi-bagikan padi pada warga?
Apa kamu tidak takut rugi?
Ya enggak lah, Mas.
Kan rezeki itu udah ada yang ngatur.
Lagi pula, saya beruntung banget.
Karena bisa ngebantuin warga kampung sini.
Wah, seandainya saja semua orang.
Dikasih kelebihan rezeki seperti kamu.
Pasti di dunia ini tidak ada yang miskin.
Ah, Bapak berlebihan.
Ini nggak seberapa kok.
Terima kasih banyak.
Saya permisi, assalamualaikum.
salam buat keluarga ya
Panen kali ini bagus-bagus nih.
oke baik baik saja ya